Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kita memasuki bulan puasa, bulan Ramadan.
Bulan yang suci nih. Nah, Ube mau ingetin nih sama santri dan juga santriwati dari pesantren Kunanta.
Allah berfirman di surat Al-Baqarah.
Wah, kasur. Kasur. Kasur. Kasur siapa, Kal? Itu kasur biar pas Halil jatuh nggak sakit. Bener pinter tuh.
Waduh. Jangan pergi, tolongin atuh. Aduh. Ayo cepetan. Ayo, ayo, ayo. Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Tuh, ada apa lagi sih Soleh? Kasihan tuh si Alil, dia nyangkut di pohon.
Ayo nih. Soalnya berat tahu. Kita tuh.
belum izin sebagiannya
Sama yang punya. Nanti kalau dikira maling gimana loh? Oh iya. Udah, aku udah minta izin sama yang punya.
Dalam hati. Emangnya kalau izin dalam hati bisa kedengeran ya?
Nurut aja, ini kan demi.
Reva bilang nggak? Itu balon.
Be, gitu aja kok pakai nanya sih.
Kalau terbang ya ke udara.
Kalau berenang ya ke laut.
Kalau ke darat, nyusruk.
Ya salam Ustadz Musa.
Terus saya mau dibawa ke mana?
Masa mesti ditanya?
Kenapa sih buru-buru?
Ini Bang Ube darurat.
Ngapain bawa kasur?
Tapi ini gawat darurat banget nih.
Eh, ini bocah bandel banget.
Balikin sekarang juga.
Iya, ini kasur lagi dijemur.
Main diangkut aja.
Kasur si ibu ngapain kamu ambil?
Jadi gini, si Halil itu lagi nyangkut di atas pohon.
Gara-gara kebawa angin.
Dia megang balon gitu.
Nah, kita ngambil kasurnya si ibu-ibu ini.
Biar dia pas jatuh nggak sakit gitu, Bang Ube.
Iya bener tuh, Kal.
Bener tuh, Kak.
Bu, maaf banget, Bu.
Boleh nggak, Bu, kalau saya pinjam kasurnya?
Buat nolongin adik-adik santri saya, Bu.
Iya, Bu, bentar aja, Bu. Kesian, Bu.
Hari gini pinjam, bayar.
Ya salam, nggak bawa cash lagi.
Kal, Ube gak bawa cash.
Oh, Bu, nih saya bawa permen, Bu.
Buat anak ibu, Bu.
Siapa tahu anak ibu mau. Boleh nggak, Bu?
Ustadz Musa tadi ada.
Yang diangkat kok kasurnya sih?
Ustaz. Kasihan Halil, Ustaz. Kita juga tolongin Halil yuk.
Sana.
Aduh, Be, badan gak enak banget nih, Be.
Kamu mau aku tolongin?
Makanya jadi anak jangan songong.
Udah, gantung aja terus sampai malam.
Jangan, tolongin atuh.
Sodori kasurnya buruan.
Alhamdulillah ya Allah.
Untung ada di kasur.
Kalau nggak si Halil tuh jidat, mata, hidung, bibir.
Semua ngumpul jadi satu tengah.
Asik. Kayak main trampolin.
Kenapa dijadiin mainan?
Enak tau.
Seru juga tuh kayak main trampolin tuh. Wah, ikut anak ikut. Iya sih. Kelihatannya emang.
Jangan, Ustaz. Ini kasur punya ibu-ibu, punya orang. Ntar rusak, sian. Ulala, oh iya juga ya.
Aduh, maaf ya, jiwa anak-anak saya bergejolak.
Ini anak kenapa pada main-main begini?
Yaudah kita berhentiin kali ya.
Eh, berhenti udah dong.
Eh, Ube mau tanya sama kalian.
Kenapa Halil bisa kebawa sama balon?
Gimana tuh ceritanya?
Jadi tuh pertamanya gini, Bang.
Aku sama temen-temen lagi jualan balon.
Terus tiba-tiba dipaksa nih.
Suruh ambil sama dia.
Diambil sama dia. Tarik, tarik. Iya.
Sampai kaki kita diinjek-injek.
Terus akhirnya dia kebawa angin terbang pakai balon, Bang Ube.
Benar begitu ceritanya, Lil?
Ya salam Halil.
Lain kali nggak boleh dong begitu dong.
Makanya nggak boleh iseng.
Lihat tuh jadinya tuh.
Hampir aja Alil kenapa-napa ya kan?
Untung kebobolannya gak jauh-jauh.
Coba kalau kebawa sampai ke planet Pluto.
Mesti pakai itu dong.
Lil, sekarang Halil ucap syukur 3 kali.
Karena Halil masih dikasih keselamatan oleh Allah Subhanahu wa.
Tuh, orang-orang yang pandai bersyukur.
Insya Allah akan menjadi orang orang yang beruntung ya be?
Eh, itu dia tuh.
Itu tuh si anak cemong tuh.
Balikin perhitungan aku.
Untuk anak datang nggak ngucap salam ngagetin.
Pas pulang melengos aja gitu.
Kalau minta sumbangan nggak dikasih.
Nanti kita nasihatin kalau ketemu.
Ini kasur jangan lupa dibalikin ke ibu-ibu yang tadi ya.
Kalau ngantar malam dia nggak bisa tidur.
Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita memasuki bulan puasa, bulan Ramadan.
Bulan yang suci nih.
Nah, Ube mau ingetin nih.
Sama santri dan juga santriwati dari pesantren Kunanta.
Allah berfirman di surat Al-Baqarah ayat
Hai orang-orang yang beriman.
Diwajibkan atas kamu.
Sebagaimana seperti orang-orang sebelum kamu.
Agar kamu lebih bertakwa.
Nah, mumpung masih kecil.
Harus rajin puasa.
Supaya nanti kalau udah gede.
Bisa jadi insan yang tangguh.
Dan juga bertakwa kepada Allah Subhanahu wa.
Masya Allah, Ube.
Nah, salah satu cara meningkatkan iman dan takwa di bulan suci Ramadan.
Ketika puasa adalah belajar mengendalikan hawa nafsu.
Bukan hanya nafsu lapar, haus.
Mau makan, mau minum.
Tapi nafsu dalam berperilaku.
Yang tadinya suka berantem.
Yang tadinya suka saling ngejekin, ngecengin.
Nah, ini dikendalikan di sini.
Supaya lebih dekat kepada Allah.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala.
Memudahkan kita untuk semakin bisa meningkatkan iman dan takwa.
Sebelum kita memulai bulan puasa.
Kita harus membersihkan hati kita.
Nih, nggak ada yang boleh ganjel nih.
di hati kita